Giliran saya udah bilang dengan jujur, malah kamu mengira saya bohong.
Saya lihat ada Pak Nino di kantor polisi Praja 5, Pak.
Apa kamu beneran beneran cinta sama aku?
Boleh aku dengar lagi, Mas?
Dulu kau pernah bohongin aku juga kan, Mas.
Pas kamu ngelamar aku.
Kamu buat aku melayang.
Kau buat aku untuk jatuh cinta sama kamu, Mas.
Tapi ternyata itu semua untuk hak adopsi Reina.
Tapi dari situ aku belajar sih, Mas.
Belajar untuk gak terlalu percaya.
Atas semua kebohongan.
Aku lebih pintar sekarang.
aku lebih pintar sekarang
Gak usah dijelasin.
Aku paham kok.
Maaf Pak, waktu kunjungan sudah selesai.
Gimana sih Andin? Giliran.
Gue bilang cinta.
Kok malah dia mikir gue bohong.
Kan gue jadi bingung harus ngomong apa.
Yes, menang, menang.
Sekali lagi thank you ya.
Terima kasih sekali udah mau repot-repot.
Bantuin acara Rena hari ini.
Dan Rena sampai jadi juara.
Saya juga senang kok bantuin Rena.
Kamu seneng gak menang akhirnya?
Yaudah kalau gitu kami duluan ya Nino ya.
Oh ya, yaudah Rena.
Duluan ya, Nino.
kamu dikasih dulu ya
Dulu ya. Ini Piala.
Di bagasi kali ya, Bu.
Iya, boleh. Bagasi aja ya.
Ada hubungan apa dengan
Rosa tadi nggak sempat menjawab pertanyaan aku.
Mungkin aku harus cari cara lain untuk menggali informasi soal ini.
Akhirnya.
Ada yang saya bisa bantu, Pak?
Saya mencari seseorang.
Yang bernama Erlangga.
Kemarin yang bersangkutan.
Apa yang bersangkutan ada di kantor polisi sini, Pak?
Kenapa Pak Nino mau ketemu Angga ya?
Saya harus lapor ke Pak Al.
Tolong koordinasi ke bagian tahanan.
Ada yang ingin ketemu dengan Saudara Erlangga.
Semoga aku bisa.
Dapatin informasi dari Erlangga ini.
Dia pasti tahu.
Apa hubungannya Aldebaran dengan Roy?
Ya Ren, kenapa?
Saya lihat ada Pak Nino di kantor polisi.
Saya dengar kalau dia mau ketemu sama.
Nino mau ketemu Angga.
Nino tahu dari mana tentang Angga?
Saya juga kurang tahu, Pak.
Kalau ada apa-apa kabarin saya.
Bapak mau ke mana ya?
Bukannya tadi urusan mobil Bapak sudah beres?
Mengunjungi tahanan yang bernama Erlangga.
Bapak tunggu dulu.
Karena saudara Erlangga.
Sedang menerima kunjungan lain.
Saya nggak bisa ketemu Angga sekarang.
Jangan sampai Pak Nino bertanya.